Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom bersama Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Pak Luhut, kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita. Kalau tadi kita sudah membahas soal KTT G20 dan juga COP26.
Soal komitmen pemerintah mengatasi dampak perubahan iklim.
Nah, pada saat Anda, kemudian Presiden dan juga para menteri menghadiri KTT G20 dan juga COP26,
Di sini ribut, Pak, masyarakat kemudian bingung dengan kebijakan yang diambil oleh pemerintah dari luar negeri, dari jauh sana.
Soal tes PCR menjadi syarat perjalanan transportasi udara.
Masyarakat bingung karena kemudian kebijakannya itu berganti-ganti.
Pertimbangannya apa sih Pak pada saat itu menetapkan tes PCR menjadi syarat perjalanan udara di tengah kasus sedang melandai, Pak Luhut? Itu.
Nah, begini ya, sebenarnya ini kita bilang kita nggak boleh jumawa dengan apa yang kita punya sekarang.
Karena kita lihat pengalaman negara-negara lain.
Karena mereka terus bebas semua.
Begitu juga di Eropa, di Belanda, sampai gelombang keempat, sampai rakyatnya demonstrasi.
Begitu juga di Inggris, begitu di banyak negara.
Kan kita belajar.
Jadi kita belajar dari itu semua.
Karena belum ada obat yang untuk
Tadi apa namanya ini untuk COVID.
Yang kedua, belum ada efekasi daripada apa namanya ini.
Jadi kalau udah begitu kita sekarang bagaimana kita kiat kita supaya jangan naik lagi nih.
Kita kan takut nih kalau naik lagi.
Karena kalau kita naik, itu satu minggu kita rugi 5,2 triliun rupiah.
Dan jabatan-jabatan yang banyak yang tidak kerja.
Ada teman-teman dari media cerita di kantor itu kita sepi.
Karena nggak boleh kerja kan.
Kenapa kita mau gitu lagi?
Nah, kalau kita tidak mau gitu lagi.
Kita sekarang nyari.
Ini sudah saya bilang, penanganannya sekarang saya juga lapor presiden sudah seperti science and art.
Jadi sainsnya itu kita udah tahu semua karena orang-orang epidemiolog juga sama kita kerja terus.
Jadi kita exercise tiap minggu.
Jangan Nana pikir itu keputusan saya.
Nggak sendiri, Nana.
Satu proses pengambilan keputusan yang mendengarkan banyak pihak.
Sesuai keahliannya masing-masing.
Dokter juga kita dengerin.
Nah, art ini ya seni sudah menjudge dengan tadi data yang ada dengan ini.
Judgment itu dibuat seninya nih gimana nih.
Seperti operasi militer.
Jadi di operasi militer juga ada satu titik kita sudah pakai feeling kita sudah.
Melihat tadi data-data segala macam ini.
Sama juga ini.
Jadi saya melihat.
Dan proses pengambilan keputusan itu.
Kan juga bukan sederhana.
Tiap hari WA kita innalillahi.
Apa lagi itu.
Macam-macam lah gitu.
Dulu orang yang tidak kenal.
Tapi dalam dekat-dekat terakhir waktu tanggal sebelum 15 Juli.
Mungkin teman dekat kita.
Mungkin Sudah saudara mulai.
sudah mulai mendekat ya pak ya
Sekarang kita udah lupa itu.
Baru kejadian 2 bulan lalu.
Semua pada nekan pemerintah.
Seolah-olah pemerintah ini.
Nggak berarea segala macam.
Apa kita mau lagi gitu?
Kan tidak mau.
Saya sebagai seorang yang senior dalam hal ini.
Saya nggak mau dong negara saya begitu lagi.
Jadi saya sangat hati-hati melihat itu.
Dan sangat hati-hati juga nyarankan pada presiden.
Ya, tidak selalu kita setuju.
Tapi saya termasuk mungkin yang agak konservatif melihatnya.
Saya melihat G20 nanti di Bali.
Karena permintaan dari Tiongkok misalnya.
Dia mengatakan kalau boleh.
Jangan ada COVID lah.
Nanti supaya Presiden Xi Jinping juga bisa datang.
Itu juga menurut saya sangat benar.
Jadi untuk itu supaya terjadi,
Ya kita jangan ceroboh.
Melakukan kegiatan-kegiatan kita.
Jadi PCR ini tujuannya adalah terus terang aja.
Kemudian elderly juga divaksinnya naik.
Kemudian juga nanti obatnya kita harapkan dapat.
Sehingga jadi menunda orang untuk traveling itu jangan rame-rame dulu gitu loh.
Tapi bebas, tapi ya jangan bebas amat gitu loh.
Itu yang saya bilang seni tadi.
Persoalannya Pak, itu dinilai diskriminatif.
Karena hanya diterapkan ke transportasi udara.
Kalau memang ingin menekan penyebaran.
Kenapa tidak diterapkan di
Ya, kita kan antigen di bawah ya.
Kita juga berpikir.
Yang paling cepat panas itu kan dari udara. Ya.
Kita mikir, ini kalau kita terapin semua, masyarakat di bawah gimana?
Kita exercise anu.
Banyak seperti persis ini.
Kenapa nggak kita semua?
Saya bilang, satu titik nanti, kalau kita lihat memang peningkatan itu agak anu,
Ini kepentingan siapa sih?
Kepentingan rame-rame kan gitu.
Kalau misalnya ada yang bilang nanti nggak setuju, ya sudah.
Eke, kau nggak setuju, tanggung jawab loh.
Kalau naik nanti jangan blame kita loh.
Ya harus berani dong.
Jadi jangan hanya mengkritik.
Tapi kalau sudah kejadian nanti pada lepas tangan.
Nah, saya enggak.
Ya kalian mau dikritik anu silahkan aja.
Buat saya, pokoknya saya selalu menghitung worst case scenario.
Tapi itu merugikan Pak bagi para pelaku transportasi udara.
Mereka dianggap itu sebagai bentuk diskriminasi.
Bahkan ada demonstrasi dari pegawai Angkasa Pura, Pak, menolak kebijakan itu.
karena mulai mulai itu harus diterapkan
Perawat penuh kembali.
Saya itu selalu mudah gitu.
Saya kirim tim lihat.
Sama ngirim tim misalnya ke mall.
Ngirim tim ke klub malam.
Lihat bener nggak?
Prokesnya itu dilakukan.
Bali itu penuh semua.
Bali itu penuh semua.
Nah, sekarang kalau nanti Bali itu naik tiba-tiba cup lagi naik ke atas,
Orang nggak mau datang ke Bali gimana?
Tapi ini kebijakannya berubah dalam 2 minggu ini 3 kali, Pak.
Jadi sampai ada yang mengatakan bahwa pemerintah ini testing the water.
Jadi dilempar dulu kebijakannya.
Kalau kemudian publik itu menolak baru dicabut lagi kebijakannya.
Terkesan tidak konsisten begitu Pak.
Kita memang sangat menyesuaikan dengan perkembangan COVID itu sendiri.
Begitu kita tahu tadi mengenai apa namanya itu.
Kita sudah alert semua sekarang.
Saya udah bilang di anu.
Makanya ditanggapinya juga negatif.
Delta variant sudah jahat sekali.
Kita pasti akan bikin ketatin.
Orang bilang, wah ini nggak konsisten.
Lah ya pesakitnya nggak konsisten, ya kita pun nggak konsisten dong.
Artinya pemerintah akan mengambil langkah lebih tegas kalau misalnya melihat bahwa varian Delta Plus ini AY42 akan masuk ke tanah air gitu, Pak.
Makanya genome sequencing itu jalan.
Dari genome sequencing itu saya Menteri Kesehatan yang itu melakukan monitor dengan ketat.
Dan sekarang kita bersyukur.
Kita jauh lebih bagus daripada sebelum apa namanya Juni Juli tahun ini.
Sekarang kita pengalaman kemarin Juli-Juli dengan Delta varian, kita lebih siap.
Pak, saya mau tanya, kabarnya Presiden itu sempat marah Pak di dalam ratas kabinet karena buruknya komunikasi publik dan juga sosialisasi soal tes PCR ini.
Kenapa para menteri tidak bisa mengkomunikasikan dengan baik sehingga terjadi keributan begitu di bawah?
Benar nggak Pak? Presiden?
Nggak marah ya, mengingatkan.
Saya kira, presiden itu mana pernah marah.
Hanya mengingatkan kita semua.
Supaya komunikasi publik jelaskan.
Jadi presiden menegur para menteri karena komunikasinya dan sosialisasinya ke
tidak menegur begitu
Hanya Presiden minta supaya kita komunikasi dijelaskan ke publik lah lebih bagus gitu.
Presiden itu kan begitu aja.
Oke, tapi Presiden sempat tanya kenapa harga PCR tidak bisa semurah negara lain begitu?
Negara mana yang paling murah dari kita?
Ada beberapa India Pak, karena reagennya.
Sekarang Amerika kamu lihat berapa?

Mana? Saya dari Amerika 350 dolar.
Dia minta kalau kita datangin ke dia 250 dolar.
Di Singapura tanya berapa ratus dolar.
Memang kalau waktu-waktu awal tahun lalu.
Karena kekurangan reagen segala macam.
Itu sampai 5-6 juta rupiah di kita.
Itu sebabnya waktu itu kita pengen punya reagen sendiri.
Bikin produk sendiri.
Itu yang men-trigger itu kejadian.
Tapi itu kan supply demand.
Akhirnya perlahan-lahan tuh bisa menurun.
Tapi satu saya mau tambah ya.
Setiap keputusan selama saya menjadi ketua penanggulangan untuk COVID di Jawa Bali.
Setiap keputusan yang akan menyangkut pembelian itu harus diaudit oleh BPKP.
Harus diaudit BPKP.
Karena saya tidak mau bikin salah.
Jadi BPKP dengan Kementerian Kesehatan yang menentukan semua ketentuan.
Jadi mau harga itu berapa ya BPKP lihat.
Jadi harga itu bisa naik turun.
Atau bisa masih tinggi.
Jadi kalau demand-nya tinggi, supply-nya nggak ada, ya pasti naik harganya.
Tapi kenapa kemudian pemerintah tidak membuka sih Pak harga komponen PCR?
Dibuka saja sebagai bentuk transparansi ke publik.
Udah, tanya aja kepada si Anu, BPKP ada dia.
Apa sih semua dibukain harga ini dibukain?
Di negara lain juga kayak gitu.
Kita ini aja kadang-kadang sok demokratis, kadang-kadang nggak jelas.
Ada tuduhan bahwa kebijakan mensyaratkan tes PCR sebagai syarat perjalanan transportasi udara itu menguntungkan segelintir pengusaha.
Tidak terbukaan Pak soal harga komponen PCR begitu ya ke publik.
Salah satunya yang terseret itu nama Bapak.
Ya, udah itu kan Yang
Sudah disebut dalam salah satu majalah.
nama bapak kemudian
Jalannya bilang aja sama jalannya.
Melalui PT Toba Sejahtera dan PT Toba Bumi Energi mendirikan PT GSI Land.
Bagaimana kemudian ceritanya Pak, meskipun staf Bapak sudah menjelaskan, tapi kita pengen dengar.
Ceritanya sampai perusahaan Bapak bisa mendirikan PT GSI Lab itu seperti apa?
Sebenarnya itu persoalannya itu kan tahun lalu.
Waktu mulai-mulai rame.
Jadi semua kan kita nggak ada, harus banyak import.
Saya sudah singgung tadi awal itu.
Orang mau PCR itu 5 sampai 7 juta.
Satu minggu itu.
Nah, ya saya diminta nyumbang.
Pak, ini ada karena kekurangan PCR.
Ada Adaro, apa namanya itu, Indika, ada 7-8 perusahaan-perusahaan itu mau bikin apa namanya usaha sosial, ya, tidak ada dividen untuk membantu PCR ini.
Yang bisa 5.000 sekali putar satu hari.
Pak, Bapak nyumbang katanya. Ya.
Ayo udah nyumbang aja tok kita gitu.
Melalui PT Toba Sejahtera.
Nah, terus saya nggak sebut PT-PT mana.
Nah, terus Seto pergilah ke CEO saya.
Ya terus kasih duit.
Ya udah selesai, saya nggak tahu.
Sampai kemarin ada peristiwa ini.
Rame dibuat itu.
Nah, GS ini rupanya saya usut tadi yang cerita Seto itu aja semua ada.
Itu kronologisnya seperti itu.
Yang salah di mana?
Jadi anak buah Bapak tidak melapor kalau kemudian PT Toba Sejahtera, perusahaan Bapak, menaruh saham di PT GSI Lab?
Ikut berbisnis PCR.
Karena saya nyumbang itu besar loh.
Saya nggak mau cerita-cerita.
Saya teleponin teman-teman saya, ada yang dari ini, dari segala macam.
Mereka nyumbang barang-barang, ya alat, tidak ada yang nyumbang uang ya.
Itu kepada kegiatan itu.
Nah, kalau ke GSI itu saya naruh duit memang.
Saya minta karena mereka untuk.
Tapi tidak dalam konteks untuk ambil untung.
Mereka tuh, saya nyumbang di 7 universitas itu.
Dia ada di UI, di USU, di UGM, di mana itu?
Itu sumbangan dari saya tuh.
Enggak ada untung.
Apa yang mau diuntung?
Untung kita buat itu Maret, April, Juni tahun lalu.
Kalau enggak lebih parah lagi kemarin Juli itu.
Meskipun tidak mengambil untung ya Pak ya, dan Bapak menyumbang, tapi sebagai regulator, sebagai koordinator PPKM Jawa Bali, Bapak nggak menyadari bahwa ini akan menjadi konflik of interest, konflik kepentingan?
Ya, kemudian setelah saya tahu ada anu ini, GSC ini, saya bilang sebenarnya nggak bagus juga tuh bikin gitu.
Walaupun tidak ada satupun keputusan saya.
Untuk kepentingan itu tidak ada.
Karena semua harus diaudit oleh BPKP.
Jadi nggak ada sama sekali itu.
Sama sekali nggak ada, nol.
Jadi nggak ada keuntungan yang mengalir ke Bapak?
Ya gampang, cek aja, audit aja, kenapa itu repot.
Tapi mengalir ke PT Toba Sejahtera?
Mengalir ke pemegang saham yang lain, Yayasan Anda.
Itu yang dalam tuh bisnis mereka tuh ratusan juta dolar, ngapain ngurusin gitu-gituan?
Ngapain ngurusin gitu?
Logikanya aja ngapain?
Untuk apa mereka?
Saya sih mah segini ya.
Jadi orang nanti gini loh.
Orang ini loh yang mau aku bilang sama Nana.
Orang nanti lain kali ke depan jadi takut nyumbang seperti gini.
Loh iya dong, kalau gini terus diperkarain, yang lain nggak nyumbang, dia menyelamatkan nyawa orang.
Berapa banyak, Nana, nyawa orang yang terselamatkan akibat mereka?
Saya kan kecil aja di situ.
Jadi selama PT GSI berdiri dari tahun lalu sampai hampir 2 tahun pandemi tidak ada satupun keuntungan yang masuk ke kantong Luhut Binsar Panjaitan.
Ataupun ke kantong perusahaan-perusahaan lain.
Yang paling gampang, kita nggak usah marah-marah.
Ya, selesaikan. Kenapa sih mesti ribut?
Dan itu kita minta kepada Tempo.
Makanya saya bilang majalah ini kredibilitasnya di mana? Basis evidence based dong.
Saya kan tonton tonton juga itu mereka bikin apa interview sama siapa, podcast podcast mana itu.
Itu menurut saya kampungan gitu loh.
Kalau Anda sebagai satu media yang kredibel, Anda cover both side dong.
Nggak bisa dong hanya kamu dengar ini, dengar itu segini.
Kau audit hasilnya anu, awas.
Kalau kau saya benar, kau apa? Ayo.
Jadi Bapak siap diaudit ya?
Oh, siap banget.
Oke, selain
Ada ke kantong saya satu peser.
Nana, buat saya itu untuk apa sih?
Wong duit saya dari bisnis saya cukup hidup kok.
Saya nyumbangin tuh karena betul-betul ya kemanusiaan itu aja.
Tapi para pengusaha-pengusaha PCR yang lain pasti dapat untung dong, Pak.
Nah, itu urusan dia, saya nggak tahu.
Saya nggak ngerti ada G, saya punya ada saham di GSE.
Sampai Seto ngomong berapa hari lalu.
Betul-betul nggak tahu.
Karena saya nggak care juga.
Pokoknya saya nyumbang aja udah.
Selain siap diaudit Pak, ini kan kemarin Bapak dan juga Pak Erick Thohir dilaporkan ya.
Oleh salah satu koalisi masyarakat sipil ke KPK.
Bapak siap nggak kalau diperiksa oleh KPK?
Apa aja, kenapa?
Siapanya kenapa sih enggak?
Saya nggak ada yang saya takutin, Nana, sepanjang saya itu tidak melakukan itu.
Dan memang dasarnya bisnis itu betul-betul tadi murni untuk kemanusiaan.
Sekarang orang mau bikin itu jadi pada mikir.
Si Boy, siapa, si Arsad jadi bilang.
Kita mau bantu aja kok jadi susah katanya.
Tapi orang jadi bikin berapa? Berapa nyawa nanti yang bisa hilang?
Kalau mudah-mudahan tidak terjadi lagi ya.
Setelah ini Bapak akan menarik kepemilikan saham, Pak, dari PT?
Ya itu kemarin saya bergumul ya.
Karena jumlahnya juga kecil, cuma berapa persen ya.
Sepertinya saya meninggalkan, ya itu nggak ada kesetiakawanan.
Nggak bagus.
Saya tidak akan pernah menerima apa pun dari sana.
Biarkanlah ada uang saya itu di situ.
Itu biar aja proyek kemanusiaan.
Sama seperti saya bikin Dell, saya bikin SMA Unggul Dell.
Saya kan taruh uang itu berapa ribu orang yang sudah menikmati pendidikan bagus.
Tanpa saya dapat untung sama sekali dari situ.
Saya malah subsidi sampai udah 20 tahun nih.
Saya masih subsidi kok dua berapa miliar setahun untuk hire guru-guru yang bagus.
Karena di orang tuh selalu berpikir, oh.
Jabatan di Luhut ini pasti kaya raya lah.
Nari duit sana sini.
Karakter itu tidak sama dengan yang mereka bayangkan.
Saya tidak pada posisi seperti itu.
Ya saya bukan orang baik.
Banyak juga dosa saya.
Tapi saya pikir saya nggak sampai sejahat itulah.
Untuk memanfaatkan jabatan saya untuk keuntungan pribadi.
Saya pikir sih belum lah.
Dua menterinya dilaporkan ke KPK.
Presiden nggak tanya, Pak?
Nggak memanggil ataupun menyinggung sedikit pun ke Pak.
Presiden percaya kita nggak akan lakukan itu.
Presiden sampai hari ini percaya kredibilitas kita untuk tidak melakukan hal semacam itu.
Pertanyaan terakhir, Pak Luhut.
Kalau memang nanti dipanggil KPK kemudian terbukti ada konflik kepentingan.
Kalau saya terima duitnya saya resign.
itu saya mau tanya
Tapi saya juga pengen tanya itu majalah Tempo.
Kredibel nggak laporannya?
Kalau dia ngelaporin saya dulu masalah saham di Freeport.
Dia Panama Paper, apalagi Pandora, apa segala macam itu.
Jadi jangan pikiran jahat dong.
Kok berpikir tuh positif lah.
Masa negeri ini mau dirusak dengan laporan-laporan kampungan seperti itu?
Kan nggak elok juga.
Mendidik anak-anak muda kita nggak bagus.
Tidak baik itu.
Jadi kamu juga jadi ada pikiran jahat juga.
Oh, begini toh. Gitu.
Itu kan tidak elok itu.
Jadi saya hanya ingin sampaikan, tadi malam juga saya bicara di salah satu prokes.
Saya bilang, kita ini harus punya karakter.
Karena kalau kita tidak punya karakter, kita jadi manusia apa?
Dan kita sebagai pemimpin harus bisa beri contoh.
Beri keteladanan.
Kita bisa salah, bisa saja.
Kita bukan manusia sempurna.
Tapi kalau salah itu dalam konteks tadi untuk kita mengambil untung.
Atau memanfaatkan jabatan kita untuk sesuatu.
Itu saya kira nggak benar.
Saya bukan hanya kepada orang umum, pada anak cucu saya ngomong itu.
Karena menurut saya, Nana, hidup ini harus punya makna.
Harus punya makna.
Jadi jangan kita hidup ini dengan cara menjelek-jelekkan orang supaya kita muncul.
Enggak dong, berkarya dong.
Banyak yang kau bisa buat kok.
Dan berani tanggung jawab.
Jadi Bapak siap ya tadi menegaskan tadi yang Bapak sampaikan.
Kalau saya memang salah, saya resign. Nggak usah.
Banyak kerjaan saya di luar kok. Oke.
Tapi saya tidak melakukan satu apa pun.
Kamu itu anu dong.
Periksa itu sampai jalan.
Tapi kalau kau nggak benar, minta maaf dong.
Jangan kamu enak aja bikin rusak reputasi orang dengan berita-berita kamu berlindung kebebasan berekspresi.
Ya, nggak PSI yang bertanggung jawab.
Jadi jangan hanya mau sekedar membuat laporan yang tidak bertanggung jawab.
Kalau dia salah, kita harus bilang dia salah.
Emangnya dia siapa?
Waktu yang akan menjawab semuanya, Pak.
Waktu yang akan membuktikan siapa yang salah, siapa yang benar.
Nana.
Terima kasih sekali Pak Luhut sudah menjelaskan berbagai macam hal.
Terima kasih sekali Pak Luhut atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Dan demikian wawancara saya dengan Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat sore dan sampai jumpa.
Terima kasih, Pak. Terima kasih.